Tak hanya merangkai kata tentang fakta dan peristiwa,
Pewarta adalah tentang mengurai cerita di balik berita tentang peradaban bangsa.
Saya Farhanisa Nasution untuk CNN Indonesia.